Jarang jajan. Sambelin, Bang. Emang bener. Jangan percaya sama dia, jangan percaya.
Emang mami kamu suka gitu bikinin kamu bekal?
Iya, Mami. Yang bikinin Mami. Ih, sweet banget sih kamu. Kamu ini ya udah baik, ganteng, nurut lagi sama
Mami. Oh, Ada, jangan cubit, malu dong, malu dong. Aku gemes sama kamu. Malu, jangan Ya udah, mulai besok kalau gitu biar Cindy yang bawa.
Terus terang, ini agak-agak luas ini, agak panjang. No problem. Ya udah Pak, kalau
Itu Bapak ngobrol sama Cindy, saya langsung pulang. Enggak gitu. Enggak gitu. Oh iya, ada pemotretan, Pak.
Oh, pemotretan. Oh iya. Saya permisi, Pak. Iya. Makasih banyak, Pak. Tapi terus terang, moncongku ini bisa nggak dipotret?
Nanti Pak, kapan-kapan ya Pak. Kapan-kapan. Saya buru-buru. Iya, Pak. Makasih Pak. Iya. Papa? Papa? Papa ngapain di sini? Rita, iya. Ah, lihat mana kamu tadi? Papa waktu itu.
Maaf bener. Waktu itu kondisinya sangat.
Ya udah. Terus Papa ngapain di sini? Kangen sama Rita ya?
Enggak mau. Waktu itu.
Papa ke toilet, taunya ninggalin Rita. Waktu itu kan Rita yang ke toilet. Kalau sekarang kan aku yang ke toilet. Tuh, pintu.
Cuma di situ kamu bisa awasin dari sini tuh.
Enggak, enggak. Pokoknya enggak boleh, enggak mau.
Papa di sini aja.
Ya udah nggak jadi.
Oke, buat peserta yang belum registrasi, harap segera mengisi form pendaftarannya ya, karena kita akan melakukan pemotretan sesaat lagi.
Rita belum registrasi lagi.
bapak nunggu di sini ya
Awas jangan ke mana-mana.
Iya, cepetan. Nanti didis kamu. Ayo cepet.
Yaudah, awas jangan ke mana-mana.
Ini tuh ruang ganti.
Nggih, Pak. Bapak ini siapanya Centini toh? Masuk-masuk aja.
Lah kamu ngapain bawa majikan ke sini sih?
Ceritanya panjang banget.
Tapi yang jelas.
Kami berdua harus segera meninggalkan tempat ini.
Kamu sudah dalam keadaan.
Di luar ada seorang pembunuh.
Yang disuruh oleh lawan bisnis saya.
Untuk membunuh saya.
Aduh, Pak. Aduh.
Aduh, Pak, gimana ini, Pak?
Aduh, biaya aku bingung nih.
Mbak lihat om-om yang duduk di sini pakai baju biru nggak?
Oh, gak liat tuh.
Mungkin si papa ke toilet.
Tante, tante, tante.
Kinne.
Cere jahe, jahe.
Aja. Hah? Om, om.
Pemotretannya gimana, Om? Om Swastiastu.
yaudah kamu minum aja om
Minum dulu supaya deg-degan kamu hilang.
Sudah tinggal setengah, Pak.
Emang deg-degan banget, Pak.
Tadi Centini itu kayaknya udah mau pingsan aja, Pak.
Kok bisa ya?
Sebaik bapak ini mau dibunuh ya.
Dulu udah gak nongol.
Berarti Bapak ndak aman toh?
Ya gitu deh.
Kayaknya sih kita nggak bisa balik lagi ke sana.
Iya, Pak, Centini juga takut.
Nggak usah wes, nggak apa-apa, Pak.
Sebagai gantinya.
Karena kamu nggak bisa audisi untuk model.
Saya akan kenalin kamu dengan produser rekaman.
Rekaman, Pak.
Jadi penyanyi, Pak.
Yo mau toh, Pak.
Itu kan cita-cita Centini dari kecil, Mas.
Kalau misalkan pembunuh itu muncul lagi.
Pertemuan kita pindahin di rumah aja.
Jangan tarik-tarik gini dong ah.
Tumben main ke kantin.
Mau pesan makanan apa mau numpang makan bekalnya?
Kamu suka bawa bekal, sayang?
Ya kan, jadi harus bawa makanan yang bersih dari rumah gitu.
Jadi bawa bekal dari rumah.
Makanannya jorok nih.
Makanannya nih.
Jangan mau pacaran sama dia.
Sambelin, Bang. Emang bener.
Percaya sama dia.
Mami kamu.
Suka gitu bikinin kamu bekal?
Ih, sweet banget sih kamu.
Kamu ini ya udah baik.
aduh aduh aduh
Jangan cubit, malu dong, malu. Aku gemes sama kamu.
Biar Cindy yang bawain kamu bekal ya.
Sini yang masakin buat Boy.
Kopi buat Bobby tersayang.
Gak usah repot-repot kan udah gak sakit.
Kan biar bisa bawa bekal.
Biar makan di sini, biar bersih.
Gak usah repot-repot nih makanannya.
Enggak, biar bersih kan tadi.
Ih, besok pokoknya Cindy yang masakin.
Suara kamu sebenarnya dasarnya itu udah bagus.
Tapi kan perlu diasah supaya tajam.
Gak apa-apa ya, Pak?
Kok diasah-asah sih, Pak?
Kayak pisau aja pakai diasah-asah, Pak.
Duh, harus supaya tajam kayak pisau.
Jadi kalau orang dengar masuk.
Caranya tapi gimana, Pak?
Pokoknya sebelum ketemu produser rekaman.
Banyak latihan supaya begitu ketemu.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus ikut semua perintah dari saya selama latihan.
Sanggup gak kamu?
Kamu kok buka sepatu sih?
Pegel nggih, Pak.
Program latihan kita mulai hari ini.
Kamu harus menghemat bicara kamu.
Kamu dilarang bicara dengan siapa pun kecuali dengan saya.
Supaya menghemat pita suara kamu.
Jadi nanti kalau pas latihan vokal.
Suara kamu, vokal kamu bisa maksimal.
Nggak boleh sama siapa pun, Pak.
Apalagi sama dia, nggak boleh.
Pak, tapi kalau sama Mas Bobi boleh toh, Pak nggih?
Nggak boleh. Kamu mau jadi penyanyi nggak sih?
Hah? Nggih, Pak.
Kalau keadaan darurat ya boleh sekali-kali ya.
Sanggup nggak kamu?
Nggih sih, Pak.
Sampai jumpa.
udah pada pulang nih